Lagi sama Abah sama Umi. Tapi sekali lagi, Rum mau ngucapin terima kasih karena udah maafin kedua orang tua Rum. Lo mah nggak usah minta maaf berkali-kali, kita juga udah maafin ya. Iya. Iya, tadinya Encing nganggep taruhan ini cuma bercanda.
Ya abah lo malah serius nanggepinnya.
Iya, sebenarnya nih baik Ncing Nelan, saya nih.
Tuh nggak nanggepin serius kesepakatan yang dibikin tuh.
Cuman kan Haji Muhyiddin sendiri yang maksa.
Mau gimana lagi? Akibatnya kayak gitu deh. Kayak kejadian yang kemarin tuh.
Diingetin kagak mempan. Tapi benar Pak Haji, Bu Haji, Muhyiddin teh harus dikasih pelajaran. Muhyiddin.

Salah Haji Muhyiddin, Mak. Dia sudah kelewatan, selalu membuat ulah.
Tapi tetap kita mesti pandai memaafkan.
Udah, saudara-saudara tenang ya.
Kita akan dengar kesepakatan terakhir tentang perjanjian antara encing saya.
Cing Nelan sama Pak Haji Muhyiddin.
makasih ya yusuf
Saudara-saudara, saya Nelan yang bikin perjanjian dan kesepakatan sama yang terhormat Haji Muhyiddin.
Atas dasar pertimbangan sesama umat muslim dan untuk mengedepankan ukuah Islamiyah.
Dengan ini saya nyatakan perjanjian serta konsekuensinya dibatalkan.
Tidak ada lagi hukuman potong kuping.
Sekarang giliran yang terhormat Pak Haji Muhyiddin menyampaikan pidatonya.
Sebagai keturunan kesatria dan keturunan haji dua kali, maka dengan ini saya nyatakan sebenarnya.
saya siap menerima tuntuan hukum anggaran
Menerima tuntutan hukum apa saja.
Karena didikan saya dari kecil.
Tidak pernah takut dan tidak boleh mundur sejengkal pun dari orang tua saya.
Apalagi menghadapi masalah sekecil ini.
Saya tidak akan mundur.
Tapi Anda dengar sendiri bagaimana keterangan saudara Nelen.
Mau tidak mau saya terpaksa menerima.
Dan saya ucapkan terima kasih kepada Haji Sulam dan Nelan.
Saya terpaksa menyetujuinya.
Ini bukan saya yang meminta.
Mereka yang mempunyai kebutuhan untuk mencabut masalah ini semuanya.
Kupingnya nggak jadi dipotong.
Kalau gitu kita potong ayam aja besok.
Aduh, gimana sih?
Kenapa hasilnya jadi begini?
Ayo.
Udah.
Alhamdulillah, Roh, akhirnya dibatalin.
Mudah-mudahan Bang Sulam omongannya bener ya. Insya Allah.
Insya Allah.
Saya teh sebenarnya kurang sreg dengan keputusan Nelan.
Tidak kena sanksi.
Tapi Mang Ojo yakin suatu saat.
Pasti kena lagi.
Udah bubar, bubar, bubar.
Ya, kita tetap baik.
Sama sama muslimnya.
Kuping abang lu melayang tuh, Mut. Udah sabar aja.
Mungkin cemerlang, cerdas.
Suami siapa dulu?
Abah itu tahu, Mi.
Si Sulam itu orangnya kagak tegaan.
Makanya sengaja Abah ulur-ulur waktu.
Nah, akhirnya kan dia sendiri yang minta damai.
Jadinya orang nganggap Abah tetap satria, Mi.
Abah sekarang sebagai sesepuh kampung ini kan?
Itu juga begitu abang bilang.
Satria Abah tuh.
Satria buat Umi.
Tunggu sebentar ya, Bu.
Biar Kokom panggilin dulu Bu Hajinya.
Makasih ya, Kom.
Assalamualaikum Bu Haji.
Jagain toko, gak ada orang di sana.
Baik, Bu Haji.
Tadi ayah ke toko, tapi Bu Haji nggak ada.
Jadi ayah minta diantar aja.
Gak ngerepotin kan Bu Haji?
Ada apa ya?
Mau ngucapin prihatin.
Maksudnya soal apa ya?
Baik-baik aja kalau keluarga saya.
Ayah mengucapin simpati terhadap apa yang menimpa Haji Muhyiddin kemarin.
Ah, itu mah udah beres.
Udah gak ada apa apa lagi.
Dan Bapak Muhyiddin juga sehat-sehat aja.
Dan tidak kurang satu apa pun.
Itu pemberani. Artinya dia di posisi yang benar. Sebaliknya malah si Haji Sulam itu.
Pengecut, Bu. Kagak ada apa-apanya dibandingin sama laki saya.
Ya sudah kalau begitu. Alhamdulillah kalau masalahnya sudah beres.
Aye selalu doain, mudah-mudahan Bu Aji dan keluarga selalu dalam lindungan dari Allah Subhanahu.
Ayo jalan dulu ya, Bu Haji.
Gue kagak perlu dapat simpati. Orang laki gue pemberani.
Gue pikir sih lo datang kemari paling juga minta pinjam duit atau sumbangan.
Kecil kartu lo sama gue.
Rum mau bilang terima kasih sama keluarga Bang Haji Sulam.
Terutama sama Cing Nelan.
Makasih ya, Cing. Udah mau maafin Abah Rum.
Kalau kagak, kupingnya udah hilang.
Jujur nih Mut ya, gue bicara dari lubuk hati gue yang paling dalam.
Sebenarnya nggak mungkin deh keluarga gue ini mau motong kuping abang lu.
Kelakuan abang lu sendiri tuh.
Kalau ngomong tuh asal ngejeplak aja.
Kalau nggak terbukti, gue potong nih kuping gue.
Nah, akibatnya apa?
Warga tuh pada ngedoain.
Moga-moga Haji Muhyiddin bener-bener kupingnya dipotong.
Itu akibatnya begitu.
Alhamdulillah gak jadi dipotong kupingnya.
Aduh, dia itu paling sering sekali diselamatkan sama Allah.
Mestinya dia tuh banyak bersyukur.
Iya, jangan kerjanya cuma jahilin sama ngejahatin orang.
Nanti Rum akan lebih kasih tahu lagi sama Abah sama Umi.
Tapi sekali lagi, Rum mau ngucapin terima kasih.
Karena udah maafin kedua orang tua Rum.
Tadinya ncing nganggep taruhan ini cuma bercanda.
Ya abah lo malah serius nanggepinnya.
Baik ncing Nelan.
Saya nih.
Nggak nanggepin serius kesepakatan yang dibikin tuh.
Cuman kan Haji Muhyiddin sendiri yang maksa.
Akibatnya kayak gitu deh, kayak kejadian yang kemarin tuh.
Salam. Diingetin kagak mempan.
Eh, dia kagak percaya.
Iya, dia juga kagak percaya tuh.
Kalau si Roni hamil sampai kita ini dipaksa suruh periksa kehamilannya.
Robinya belum pulang, Rob.
Dia mah kagak nyari Robi kemari.
Kalau Bang Ojo ada no, lagi ngaduk bubur.
Untung lu masih berjodoh.
Jadi lu masih nempel di sini.
Nggak jadi hilang.
Ternyata muka gue jelek.
Kagak jadi dipotong.
Kagak jadi dipotong kuping gue.
Kagak jadi, kagak jadi si Pata.